Tuh, gitu tuh kalau orang males, mereka tuh pasti cari kerjaan yang mudah.
Yang mendingan pakai tenaga banyak dibanding pakai pikiran.
Mereka tuh pasti mikirnya ya, rezeki banyak itu datang dari tempat yang mudah.
Begitu, kamu jangan sampai begitu ya, Cu.
Kamu udah makan belum?
Udah yuk makan, Cece baru selesai masak.
Ada kerupuk pasti.
Saya putusin aja, Kum.
Ya hubungannya lah, Doi.
Tali silaturahmi, Ceng.
Kamu pinter, Doi.
Assalamualaikum.
Kum, kok Aceng!
Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Lebaran tahun ini teh pada pulang semua, Cek.
Wah, bakalan kerja keras kamu, Cuk.
Yaudah sini duduk, ayo.
Wah, pulang semua, Cu.
Waduh, kamu mah bakalan repot nih.
Tenang aja, nanti Cece bantuin, gak usah cemberut begitu.
Pokoknya kalau kamu repot pasti Cece bantu.
Nah, gitu maksudnya cucu.
Kayak nggak tahu aja kamu yang ngaji di rumah Pak Kemet.
Tadi Pak Mustaqim nanyain tentang Ciyati.
Kamu tahu nggak, Cu?
Tadi Cece.
Ketemu si Yati lagi jualan pecel.
Pecel keliling gitu.
Tuh, gitu tuh kalau orang males, mereka tuh pasti cari kerjaan yang
Dari tempat.
Yang mudah begitu. Kamu jangan.
Udah yuk makan, Cece baru selesai masak.
Ada kerupuk pasti.
Assalamualaikum, Kang Aceng.
Ini Kang, saya mau ngasih tahu rumahnya Kang Yaya mau dijual.
Oh, eta mah pas bener, Kos. Itu kan depan jalannya.
Iya, sama halamannya teh luas, Kang.
Iya. Ya udah kalau gitu nanti saya kasih tahu Wasain ya.
Ini maaf loh, mau nyuci dulu.
Duluan ya, Kom ya.
Ngasih tahu Kang Aceng rumahnya Kang Yaya mau dijual.
Supaya Sain cepet tinggal di sini.
Kom, kamu kan lagi hamil.
Jangan jalan-jalan terus.
Banyakin istirahat.
Ini juga udah mau pulang, mau istirahat.
Terus mukanya tuh jangan ditekuk terus.
Pamit dulu.
Pak Ustadz RW sepertinya nggak percaya sama kita dan.
Pak Ustadz RW pemimpin.
Di atas beliau ada Pak Kades.
Di atas Pak Kades ada Pak Bupati, Pak Gubernur, Pak Presiden.
Pak Ustadz RW membackup kita.
Hanya tidak berani terang-terangan.
Ini teh politik tingkat tinggi.
Mau beli sugarnya, Mak?
Emak teh rajin bener.
Kalau nggak rajin siapa atau yang bersihin rumah?
Makasih, Mak.
Jadi kamu yang namanya Cici?
Iya, Mak, saya Cici.
Cici, Mak. Pacarnya Aceng.
Aceng teh siapa, Mak?
Kamu gak kenal Aceng?
Semua perempuan yang pernah datang ke Ciraos pasti kenal sama Aceng.
Aceng terkenal ya, Mak?
Iya, apalagi sama cewek-cewek.
Jangan belaga pilon, Ceng. Itu Cici, pacar kamu.
Oh, jadi ini yang namanya Kang Aceng.
Ganteng kayak sekoteng.